Indonesia seharusnya menjadi negara yang kaya akan sumber daya alamnya, termasuk fauna dan flora langkanya.
Sayangnya hutan yang bisa menjadi paru-paru dunia ini luasnya semakin berkurang.
Deforestasi yang terus-menerus terjadi membuat luas hutan semakin terkikis.
Luas hutan di Indonesia kini adalah 120 juta hektare.
Dan terbanyak berada di wilayah Papua. Kita lihat wilayah Papua.
Lalu kemudian yang kedua adalah wilayah Kalimantan, kita lihat wilayah Kalimantan.
Kemudian yang ketiga adalah Sumatera.
Atau total luas dari total luas hutan yang ada di Indonesia.
Dan Indonesia termasuk negara dengan tingkat deforestasi tertinggi di dunia, yakni sekitar 680 ribu hektar per tahun.
Pembukaan dan pembakaran lahan, terutama di lahan gambut, mengakibatkan Indonesia kehilangan keanekaragaman hayati yang cukup besar.
Dan menghasilkan emisi gas.
Rumah kaca tertinggi ketiga di dunia.
Dan Hera, sebagai informasi bahwa Indonesia adalah pemilik dari hutan hujan tropis terbesar ketiga di dunia selain Brasil dan Kongo.
Hanya ada dua penyebabnya Indra, dari beberapa literatur yang saya baca.
Industri atau populasi. Jadi itu.